Ya, seperti pada saat pembukaan tadi bahwa saat kita memperingati Hari Kartini memang berbagai
Macam cara ini dilakukan. Masih ingat nggak waktu kita masih kecil gitu, kalau peringatan Hari
Kartini kita selalu upacara dengan menggunakan baju-baju daerah tuh. Selalu, ya kan, didandanin.
Dengan menggunakan ya apa pun lah kostum-kostum daerah. Kalau saya sih paling jauh-jauh dari Jawa.
Karena kan memang era Kartini juga dari sana ya. Jadi baju-baju pasti lekat seperti itu, pawai.
Dari sekolah ke sekolah lain panas-panasan, tapi nggak masalah, seneng justru. Kalau dulu waktu saya masih kecil.
Seringnya memang Pak sering pakai baju Betawi karena paling gampang gitu kan. Cuma pakai sarung, pakai peci dan sebagainya.
Baju koko. Dan baju koko itu paling gampang gitu. Nah, salah satu ini juga informasi berikut ini.
Juga merupakan salah satu cara memperingati Hari Kartini ini ada puluhan perempuan dari berbagai
Latar belakang mengikuti kegiatan arung jeram justru menggunakan kebaya. Untuk pasti adrenalinnya.
Memuncak ya karena pusing. Pakai kain kebaya.
Seperti apa? Nah, arung jeram berkebaya ini dilakukan sebagai bukti sekaligus simbol.
Ketangguhan perempuan Indonesia. Para perempuan berkebaya ini berkumpul untuk mendengarkan
Pengarahan. Mereka bersiap untuk mengikuti kegiatan arung jeram menyusuri sungai.
Seruai di Desa Kuala Dekah, Sibiru-Biru, Deli Serdang, Sumatera Utara. Untuk sampai di
Titik awal arung jeram, mereka menumpang mobil bak terbuka. Kegiatan arung jeram ini digelar.
Memperingati Hari Kartini, diikuti oleh puluhan perempuan dari latar belakang yang berbeda.
Pegawai negeri, pegawai swasta, mahasiswa, pecinta alam, dan pengusaha. Kegiatan ini diharapkan dapat
Menjadi simbol ketangguhan perempuan Indonesia. Jadi karena Kartini itu tanggal 21 April, kami menggunakan 21
Perahu karet yang pengaruhnya adalah perempuan memakai ya pakaian daerah lah. Kenapa nuansanya ke
Jeram. Arung jeram ini bisa memupuk rasa kebersamaan, teamwork.
Leadership di Arung Jeram ini dapat semua.
Di sisi lain sungai ini mungkin belum tereksplor ya.
Ini sungai sangat indah, view-nya keren, banyak canyonnya, masih asri.
Dan satu hal kalau nggak salah mau dibikin waduk. Jadi sebelum dibikin waduk ini.
Belakangan ini, jalur arung jeram di Kecamatan Sibiru-Biru mulai dikenal oleh para penikmat olahraga ini.
Butuh waktu sekitar 1 jam untuk tiba di titik akhir.
Para peserta merasa tertantang dan menikmati petualangan sungai ini.
Luar biasa, pemandangannya pun sangat indah ya kan.
Terus airnya pun sangat deras, jadi tantangan dan keseruan itu pasti ada.
Kalau menurut saya tidak susah, biasa aja.
Malah seru lagi, nampak keunikan dari kita memakai kebaya.
Walaupun kita berpakaian seperti ini, kita tetap bisa eksis.
Sungguh mengasyikkan, seru, menjadi suatu pengalaman yang luar biasa buat saya.
Gitu, karena walaupun untuk kedua kali mungkin adalah pengalaman yang terbagus buat saya gitu.
Kartini menjadi simbol perjuangan perempuan Indonesia.
Semangatnya diharapkan dapat terus menginspirasi perempuan tanah air untuk berkarya.
Ian Prabudi, Deli Serdang.